Aksi penganiayaan seorang pria yang memukul istrinya di hadapan sang anak di Cinere, Depok, Jawa Barat.
Menjadi viral di media sosial.
Dalam video amatir yang berdurasi kurang dari 1 menit ini,
Penganiayaan terjadi pada Sabtu sore dan terlihat sebuah sepeda motor milik pelaku sempat tergeletak di jalan.
Video penganiayaan ini direkam oleh warga dari dalam mobil.
Menurut seorang saksi mata, saat sejumlah warga hendak menolong, pelaku justru memukul istrinya.
Itu kan ada suara bruk gitu kayak motor jatuh.
Nah, saya lari no ke depan ngeliat. Nah, pas ngeliat di depan, nah itu perempuan ya lagi dihantam no sama lakinya tuh.
Nggak tahu permasalahannya apa, orang mana saya juga nggak kenal.
Melerai itu kan udah pada pergi.
Nah, begitu lagi sila.
Itu nyamperin lagi istrinya, langsung dihantem lagi.
Si perempuannya itu dihantam lagi, ya langsung naik motor pergi lakinya ke atas, istrinya ke bawah.
Kasat Reskrim Polrestro Depok AKBP Yogen Hiros Baruno menyampaikan.
Petugas telah menangkap pelaku pemukulan yang merupakan suami korban.
Sementara pelaku dilakukan pemeriksaan di Polres Metro Depok.
Dan korban diminta juga kita arahkan untuk membuat laporan polisi di Polsek Depok.
Karena akan ditangani oleh unit PPA.
Motif sementara bahwa pelaku kesal dengan korban terkait masalah pembayaran biaya pengobatan.
Yang tidak ditanggapi oleh korban, sehingga korban diturunkan di pinggir jalan, kemudian dilakukan penganiayaan terhadap korban.
Oh, dipukul istrinya.
Hingga saat ini polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap pelaku di unit PPA Polrestro Depok.
Fahmi Fabrian, Depok, Jawa Barat.